Puluhan warga di Jombang Rabu siang mengamuk di salah satu kantor leasing sepeda motor.
Aksi ini dipicu oleh ulah debt collector yang merampas sepeda motor milik salah satu nasabah.
Warga yang emosi terus mencari pelaku debt collector dan menuntut sepeda motor dikembalikan.
Puluhan warga ini langsung mengamuk di dalam kantor salah satu leasing sepeda motor di Ruko Cempaka Mas, Desa Mojongapit, Jombang.
Masa yang penuh emosi terus menggedor meja dan menuntut pihak leasing untuk mengembalikan sepeda motor salah satu nasabah yang dirampas debt collector.
Warga sempat menarik sejumlah karyawan dari dalam dan memaki makinya.
Karena tidak ada petugas penjamin sepeda motor yang keluar menemui mereka.
Sementara Ninda Eka Kristiana, warga desa Sumberrejo yang jadi korban perampasan, terus menangis sejadi-jadinya di kantor leasing tersebut.
Kasus pengambilan paksa ini terjadi saat korban mengendarai sepeda motor nasabah yang nunggak atas nama Larasati, warga Kepuh Kembeng, Jombang.
Sepeda motor langsung diberikan.
Sementara saat hendak mengurus pelunasan tunggakan pinjaman, pihak leasing justru menarik sejumlah uang administrasi senilai 2 juta rupiah.
Hal inilah yang akhirnya membuat sejumlah warga marah dan meminta pertanggungjawaban pihak leasing.
Kita meminta kepada pihak Polres untuk segera memproses karena.
Ini adalah suatu perampasan.
Harusnya kan bukan dirampas.
Di situ jelas adalah undang-undang fidusia harus diterapkan. Kan.
Gitu kalau ada macet. Karena tidak.
Hasil menemui pimpinan leasing, puluhan warga langsung bergeser ke Mapolres Jombang untuk melaporkan kasus perampasan tersebut.
Sutomora Harjo, Jombang.